Razia PSK yang dilakukan petugas gabungan Kabupaten Mojokerto.
Diwarnai aksi kejar-kejaran petugas dan PSK Rabu siang.
Dari hasil razia, petugas mengamankan 4 PSK saat sedang melayani tamu.
Inilah aksi kejar-kejaran antara petugas gabungan dan dua PSK.
Yang sedang menunggu pelanggan di warung remang-remang.
Kawasan Desa Punggul, Kecamatan Dlanggu, Kabupaten Mojokerto.
Tak mau kehilangan sasaran razia, petugas mengepung warung.
Hingga kedua PSK tak berkutik dan diamankan ke kendaraan petugas.
Razia juga dilakukan di kawasan utara Sungai Brantas, tepatnya di Desa Ngrandu.
Di lokasi ini, petugas mengamankan dua PSK yang sedang melayani pelanggan.
Di dalam kamar pemilik warung.
Selain dua lokasi tersebut, petugas juga melakukan penyisiran di sejumlah warung.
Yang selama ini dikenal sebagai tempat penyedia jasa PSK.
Seluruh PSK akan didata dan dibawa ke Panti Rehabilitasi Sosial Provinsi Jawa Timur di Kediri.
Untuk mendapatkan pelatihan selama 6 bulan.
Razia ini sendiri dilakukan untuk mengurangi penyandang masalah kesejahteraan sosial.
Di Kabupaten Mojokerto.
Selain PSK, razia juga menyasar anak jalanan, gelandangan, dan pengemis.
Selanjutnya kita arahkan ke UPT Wanita Karya yang ada di Kediri.
Yang miliknya provinsi.
Dan saya selama di sana.
Akan dibina selama 6 bulan.
Seluruh PSK yang tertangkap kemudian dibawa ke kantor Dinas Sosial Kabupaten Mojokerto.
Dari hasil pemeriksaan, diketahui jika dua PSK merupakan warga Kabupaten Mojokerto.
Dan dua lainnya warga Malang serta Bojonegoro.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostakir melancarkan kencing karena gangguan prostat.